Warga Desa Jerowaru, Kabupaten Lombok Timur yang divonis meninggal akibat COVID-19 pada
Sabtu lalu terpaksa disolatkan di pinggir jalan raya atas permintaan keluarga. Seluruh
Petugas dan keluarga pun mensalatkan jenazah dalam kondisi hujan dan peti jenazah berada.
Di dalam ambulans. Kejadian tersebut akibat berubahnya jadwal pemakaman dari pihak.
Keluarga dan petugas. Ada miskomunikasi. Yang pertama, pihak keluarga menjadwalkan pemakaman.
Beliau sudah asar. Namun karena perkembangan lagi di kabupaten, dalam hal ini dari rumah sakit, bahwa almarhumah akan.
Dibawa pulang ba'da zuhur. Prosesi pemakaman akhirnya dapat dilaksanakan sesuai syariat.
Islam dan diikuti oleh pihak keluarga dengan tetap menerapkan protokol.
Kesehatan. Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.